Sementara itu di Semarang, Jawa Tengah, pergantian tahun ditandai dengan peluncuran atraksi Bridge Fountain.
Air mancur beraneka warna besutan Pemkot Semarang ini mempunyai tiga titik yang berada di Taman Indonesia Pintar, Tugu Muda, dan di Jembatan Banjir Kanal Barat.
Peresmian Bridge Fountain ini menjadi pengganti pesta kembang api.
Bridge Fountain menyajikan atraksi air mancur dari sisi kanan dan kiri jembatan.
Air warna-warni menari mengikuti irama musik.
Bridge Fountain ini rencananya akan dibuka setiap hari Minggu hingga Kamis, mulai pukul 7.30 hingga pukul 8 malam.
Khusus di hari Jumat dan Sabtu, durasi atraksi ditambah sekitar pukul 9 hingga setengah 10 malam.